Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebutkan, pada bulan April ini, posisi semu matahari masih berada di sekitar ekuator dan menunjukkan fase gerak semu ke utara hingga Juni nanti.
Apa nih yang dilakukan oleh seorang Haryanto Arbi?
Dan kemarin minggu ini lari, minggu depan lari, minggu depannya lari.
Jadi ternyata di sini tuh ada bedanya, ada yang perempuan, ada juga yang laki-laki.
Setidak-tidaknya melalui peranan jaksa sebagai.
Something yang tiba-tiba viral, tahu-tahu udah muncul dibikin musiknya sama Eka.
Namun dokter mengatakan bahwa hidup sehat lebih dari itu.